Pra-peradilan Setya Novanto di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan terus bergulir.
Meski sidang pokok perkara di Pengadilan Tipikor akan dimulai Rabu pagi esok.
Pagi tadi sidang memasuki agenda mendengarkan keterangan saksi ahli dari pihak KPK.
KPK menghadirkan dua ahli, yakni ahli hukum pidana dari Universitas Padjadjaran.
Komariah Emong Saparjaya dan ahli hukum Universitas Sumatera Utara, Mahmud Mulyadi.
Dalam keterangannya, Komariah yang juga merupakan mantan Hakim Agung.
Menyatakan penetapan tersangka Setya Novanto untuk kedua kalinya adalah sah.